Polemik status kepegawaian 75 orang pegawai KPK tak lolos tes wawasan kebangsaan.
Rabu 15 September 2021 menemui titik akhir.
Pimpinan KPK secara resmi telah melantik 18 orang pegawai.
Yang bersedia menjalani bela negara menjadi aparatur sipil negara.
Dan 56 orang lain resmi diberhentikan pada 30 September 2016.
Sedangkan satu orang lain telah menjalani masa pensiun.
Terhadap 6 orang pegawai KPK yang dinyatakan tidak memenuhi syarat.
Dan diberi kesempatan mengikuti pendidikan dan pelatihan bela negara dan wawasan kebangsaan.
Namun tidak mengikutinya, maka tidak bisa dianggap menjadi aparatur sipil negara.
Dan akan diberhentikan dengan hormat.
Ketua KPK Firli Bahuri menyatakan keputusan ini diambil setelah
Mahkamah Agung dan sejumlah pihak terkait sehingga bukan merupakan putusan.
Atas Perkom KPK nomor 1 tahun 2020.
Ia juga berdalih keputusan tidak dipercepat, namun sesuai ketentuan Undang-Undang 19 tahun 2009.
Tentang KPK yang memberikan waktu maksimal 2 tahun pada para pegawai.
Untuk beralih status sebagai ASN.
Undang-Undang 2019 itu diundangkan tanggal 19 Oktober 2000.
Kalau saya tidak salah ya, artinya paling lama.
Tahunnya 19 Oktober.
2001. Itu setengah bulan.
Keputusan pemecatan Novel dan kawan-kawan langsung disambut kecewa.
Perwakilan 56 pegawai KPK, Sujanarko menilai pimpinan KPK.
Tidak menghormati keputusan MA dan Presiden Joko Widodo.
Pimpinan yang sekarang itu tidak konsisten.
Tidak menghormati putusan MA.
Karena putusan MA sebetulnya kan menyatakan bahwa.
Proses pemecatan itu di tangan pemerintah.
Tidak menghormati putusan Pak Jokowi sebagai ketua eksekutif.
Saat ini, 57 pegawai KPK hanya bisa berharap kebijakan Presiden Joko Widodo.
Untuk membatalkan surat pemecatan mereka.
Dari 57 orang yang bakal dipecat pada 30 September mendatang,
Ada sederet nama penyelidik, penyidik, hingga level Kasatgas.
Yang selama ini mengungkap kasus korupsi.
Salah satu nama yang sangat dikenal adalah Novel Baswedan.
Kasus korupsi besar pernah diungkap Novel.
Di antaranya kasus suap Wisma Atlet, kasus IKTP,
Dan terakhir menjadi pimpinan Satgas OTT.
Menteri Kelautan dan Perikanan Edi Prabowo.
Tak hanya itu, Novel juga pernah mendapat teror siraman air keras.
Yang membuat dirinya kehilangan penglihatan salah satu matanya.
Tim Liputan CNN Indonesia.